Mencuri itu yang dipotong tangannya.
Yang namanya hukuman potong itu harus dijalankan. Tangan saya. Apa deh? Tangan aku hilang. Ya, tangannya hilang, Pak De. Tangannya hilang.
Wudhu dulu kita ya.
Mau ke mana, Ustadz? Aduh, Haikal.
Ustadz, budayakan sebelum sholat kita wudhu dulu, Ustadz. Takutnya kita ada hadas kecil.
Atau hadas besar, Ustadz. Kan Ustadz sendiri yang ngajarin, masa Ustadz nggak ngerti sih? Ulala.
Ustadz nih ustadz kamu. Kamu nggak perlu ngajarin Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Ustadz buru buru masuk ke dalam masjid ini.
Karena Ustadz ngeliat siapa coba tebak?
Bapak.
Dikit lagi salah semuanya.
Ah, bukan. Yang kita cari-cari.
Beneran? Itu di mana?
Hah, kok jadi kayak kakek gitu trio bemonya?
Sobri, Indra, aku dikejar-kejar mulu capek nih.
Itu namanya sungguh capek.
Kita tuh belum makan bakso. Kalau di pesantren.
Kita nggak bakal bisa makan bakso soalnya makan itu aja.
Emangnya kalian gak lapar apa?
Kita pulang pesantren. Mau nggak? Mau nggak? Ya udah deh. Yuk. Yuk. Ya udah. Ayo. Aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, Sobri gimana sih?
Katanya kamu mau beli bakso. Ya udah, ayo. Itu baksonya tuh deket banget. Tahu, di sana juga ada. Kan di situ lebih dekat, Sobri. Di sana aja.
Soalnya di sana itu lebih banyak jajanannya. Ya, Indra. Ya udah deh. Kita ke sana aja. Sana aja. Bareng. Yang mana yang benar?
Sobri. Lah, tadi katanya ke sana. Tapi kata kamu ke sana. Ya, aduh. Kita malam-malam gini mau ngapain? Mau makan apa?
Kita jadi nggak makan bakso? Nggak jadi, kita itu mau beli jajanan. Jajanan aja. Yaudah teman-teman, yuk, yuk, udah deh. Lukman mau. Aduh. Tungguin Lukman, tungguin Lukman. Aduh, aduh.
Kita mesti buru-buru cari Trio Bemo. Ayo, sini. Ya. Ke.
Kita boleh jalan duluan?
Kamu perempuan? Bukan, maksud saya kita mau jalan duluan. Oh, iya, silakan. Silakan. Aduh, aduh, kek, kena tongkat, kek.
Akhirnya Ustadz bisa keluar juga, Ustadz.
Pokoknya liatin aja kal.
Kalau sampai mereka ketangkep.
Ustadz Musa yang mulia dasantun akan memberikan mereka hukuman.
Yaitu menghafalkan juz 30 dalam waktu satu malam.
Kalau nggak hafal, Ustaz.
tinggal tambahin aja just dua puluh sembilan
Kalau ditambahin juga nggak hafal.
Ya, tinggal suruh mereka bikin jus alpukat buat Ustadz.
Saya beli dong.
Berapa porsi, Dek?
Trio Bemo kan?
Ngapain di situ?
Ah, sing lagi.
Sekali.
Yang mana?
Satu lagi.
Ngapain mereka tuh?
Haikal kok berubah?
Haikal mana?
Saya tidak tahu.
Yang pakai peci hitam.
Biar tahu.
Masa nggak tahu sih tadi di sini kok.
Anak saya mau dibawa ke mana nih?
Kamu pasti penculik ya?
kalau ngomong sembarangan saja
Ustadz Musa yang mulia dan santun, Bu.
saya mencari santri saya
Kamu ke mana aja sih? Ah.
Aduh, nolongin kakek-kakeknya.
Jangan digigit dong.
Gara gara kamu sih.
Makanya kamu tuh kalau di samping ustadz jangan ke mana mana dulu.
Dia ustadz salah naik orang.
Ngapain Ustadz kita serang?
eh tadi ada terobengmu di sana
Yuk kita kejar yuk.
sebelum kabur yuk
Ayo.
mau dimakan di sini
Mau di.
Makan di sini? Iya. Apa mau di
Makan sini dong. Aja makan.
Nah, ya udah.
Kalau gitu tunggu dulu ya.
Abang mau bersihin piringnya dulu.
Soalnya habis dipakai orang masih pada kotor.
Oke. Oke, Pak. Ya, tunggu dulu ya.
Iya, Bang.
tunggu tunggu tunggu
tunggu tunggu tunggu
tunggu tunggu tunggu
Kamu lihat tuh trio bemo tuh kelakuannya tuh.
Lagi mau pesen batagor.
Pakai uang hasil curian.
Itu gak bakal berkah.
Nanti masuk ke perut.
Ih, jadi cacing.
Kalau Ustadz traktir juga, Ustadz.
Ya boleh-boleh aja.
Ya enggak dong ah.
Kalau pakai uang halal baru boleh.
Kamu liatin tuh.
Pasti mereka ngebayangin bentar lagi bakal dapat sepiring batagor.
Ini kok kayaknya punggung Ustadz deket bahuku gatal banget ya.
Apaan sih, Ustadz?
Beneran gatal banget ini.
Ustadz, jangan gatel-gatel.
Nanti kelihatan sobri.
Ini asli gatel banget.
padahal ustadz udah mandi loh
ya allah gatel banget ini
Aduh, udah deh.
Buruan kita tangkap trio bemo tuh.
Di sini kayak tempatnya nggak bersih, gatal-gatal nih.
Jangan Ustadz.
Kalau misalkan Ustadz langsung tangkep, otomatis Trio Bemo ngeliat ke kita.
Terus Trio Bemo kabur lagi.
Iya sih bener juga.
tapi ini gak kuat belum gatel banget
Kal, apa ini, Kal?
Ini ulet buah.
Banyak buah di sini nih.
Itu sesuai dengan syariat Islam.
Di situnya mah benar.
Tapi nggak harus kudu motong tangan juga kali.
Potong rambut kek.
Yang cantik kayak Nikita Willy.
Mencuri itu yang dipotong tangannya.
Masa dipotong rambut?
Yang namanya hukuman potong itu harus dijalankan.
Tangan saya.
Ada cerita.
aduh gimana aku tangan

Pak De.
Hilang mana ya? Tuh kan.

Aku nggak mau cacat, Pak De.
Pak.
Yuk, cepat masuk aja.
Kenapa ditarik sih?
Saya punya ide.
Gimana cara nangkap Trio Bemo dengan aman.